Rekaman kamera pengawas atau CCTV menunjukkan komplotan rampok pembobol gudang penyimpanan tas.
Di Komplek Perniagaan Grand Butik, Mangga 2 Ancol di Pademangan, Jakarta Utara yang terjadi.
Pada akhir September lalu. Dari rekaman CCTV ini terlihat sedikitnya 6 tersangka memasuki
Kawasan ruko ini. Tidak hanya itu, dalam rekaman CCTV juga terlihat sebuah truk box yang digunakan.
Tersangka untuk membawa ratusan tas curian. Berbekal rekaman CCTV inilah akhirnya polisi.
Menangkap 4 dari 6 tersangka. Kepala Polsek Pademangan Kompol Happy Saputra Senin petang.
Mengungkapkan, untuk memuluskan aksinya, komplotan ini juga menempatkan seorang mata-mata yang
Berpura-pura menjadi kuli angkut untuk memetakan lokasi. Dari tangan para tersangka, polisi
Mengamankan peralatan untuk membobol pintu ruko dan barang hasil kejahatan dengan nilai sekitar
Juta rupiah.
Memang biasa kerja di daerah situ, dia memberikan informasi dan sebagai pengawas untuk memantau.
Karena dia juga dianggap orang yang di sekitar situ, dia tidak dicurigai. Jadi Masih soal perampokan.
Di Kota Pekanbaru Riau, kamera pengawas merekam perampok bersenjata api beraksi di sebuah minimarket.
Di Jalan Ciptakarta, Kecamatan Tuah Madani pada Senin pagi 10 Oktober. Tersangka yang menggunakan
Jaket hitam memakai helm dan membawa senjata api mengobrak-abrik.
Isi meja kasir. Tersangka hanya mendapat uang Rp130.000 karena sebelumnya uang di meja.
Kasir telah dipindahkan. Hingga kini aparat Polsek Tampan bersama Satreskrim Polresta Pekanbaru masih
Memburu tersangka. Tim Liputan CNN Indonesia.